Culik aku. Ya, mau martabak nggak? Aku beliin ya. Lia, gimana kalau roti bakar aja? Gue tahu tempat.

Apa? Inilah dia pertunjukan spektakuler dari Aksankon. Woohoo! Tom, tom, tom, tom. Jahe, jahe. Tom, tom, jahe, jahe. Jahe, jahe.

Sebaik ini sama aku. Aku pasti bahagia banget.
gue tau tempat beli roti bakar yang enak dimana
Lo mau ikut gak? Ya udah, kalau lo emang mau nyari nyokap lo, lo bisa naik motor gue kok. Eh, maksud lo apa?
Pertama ikut gue. Eh, lo nggak lihat tadi dia tuh maunya sama
Gue. Pertama sama gue. Kok lu jadi ngotot sih? Hah?
eh lia malem malem gini lebih enak sih kayaknya minum bajigur
Sini. Eh, itu bukan ide brilian. Dari tadi kita udah nanya-nanya. Eh, kalau lo nggak mau nanya, biar gue aja. Lu diem aja di sini kayak portal.
Apa? Lu mending deh. Lihat, lihat. Aku tanya ke tukang warungnya. Aku ke tukang somai deh, somai. Enggak, lihat. Aku ke tukang sapu. Itu. Aku. Iya, aku tukang sampah.
Makasih.
Adrian, Gilang, kalian udah mau bantu aku cari ibu. Bu, ibu di mana sih sekarang?
lo tuh punya otak gak sih
Apa niat mereka?

Apaan sih lu? Adrian, Gilang, kalian berdua tuh apa-apaan sih? Aku nih gak mau apa-apa, aku cuma mau ibu. Lia, ya, Lia, Lia.
Li, maafin aku ya. Tadinya
Kamu seneng, tapi kamu malah.
Minta maaf ya. Emang sih, ini semua gara-gara Gilang.
Ibu di mana sih? Kenapa Lia belum juga dapat kabar?
Li, ini kayaknya udah mau hujan.
Rupanya kamu masih tidak kapok.
Sudah berapa kali saya peringatkan. Jauhi suami saya dan jangan goda dia lagi.
Rupanya peringatan saya selama ini belum kamu.
Cukup, Riz.
Saya sudah tahu semuanya.
Suami saya beli rumah buat kamu, kan?
Dan rumah yang kamu tinggali sekarang itu dari suami saya.
Sekarang singkirkan perempuan ini.
Aku tidak mau melihatnya lagi.
Terserah kalian mau apakan.
Dan ini uang yang saya janjikan.